Kementerian Pertanian Kementan terus berupaya melakukan pengendalian wabah penyakit mulut dan kuku.
PMK yang menyerang hewan ternak.
Kementan menyiapkan puluhan juta vaksin yang telah mulai didistribusikan.
Ke sejumlah wilayah yang rentan penularan wabah PMK.
Sementara itu jutaan vaksin rabies juga disiapkan oleh Kementan.
Untuk mengejar target Indonesia bebas rabies di tahun 2000.
Merebaknya wabah penyakit mulut dan kuku yang menyerang hewan ternak di 24 provinsi di Indonesia membutuhkan penanganan yang tepat oleh pemerintah. Upaya percepatan vaksinasi pun gencar dilakukan oleh Kementan di sejumlah daerah yang terinfeksi.
Pemerintah menargetkan hingga akhir tahun 2023 sebanyak 35,3 juta dosis vaksin PMK akan diproduksi di dalam negeri.
Sejauh ini terdapat sebanyak 29 juta dosis vaksin telah disiapkan.
Dan 10 juta dosis vaksin telah didistribusikan ke sejumlah daerah.
Direktur Jenderal Peternakan dan Kesehatan Hewan Dirjen PKH Nasrullah menyebut.
Upaya vaksinasi telah berhasil mengurangi angka kasus yang dilaporkan.
Kita dibanding dengan puncak acara.
Puncak kasus itu sudah turun 99%.
Kematian sekitar 1,7%.
Dan kesembuhan mencapai 78%.
Dari kasus provinsi kasus sebanyak 20.
Sekarang tertinggal 17, tinggal 17 provinsi.
Di antaranya termasuk Bali yang pertama.
Sudah tidak dilaporkan lagi adanya kasus PMK.
Lebih lanjut, Nasrullah menyebut vaksinasi menjadi upaya terbaik menangani wabah PMK.
Di mana efektivitas vaksinasi dosis kedua dalam penanganan virus PMK mencapai 96%.
Selain vaksinasi, pemerintah juga melakukan pembatasan lalu lintas ternak.
Meski tidak menutup sepenuhnya jalur lalu lintas.
Selain menyiapkan vaksin untuk penanganan wabah PMK,
Kementan juga menyiapkan jutaan vaksin untuk penanganan rabies di sejumlah wilayah.
Vaksin terhadap hewan penular rabies atau HPR seperti anjing dan kucing.
Masih menjadi strategi utama untuk membangun sistem kekebalan pada hewan.
Dan mencegah penyebaran pada manusia.
Target Indonesia bebas rabies pada 2030 menjadi tantangan semua pihak.
Karena dari 34 provinsi,
Masih ada 26 provinsi yang belum terbebas dari rabies.
Salah satunya Provinsi Bali.
Seluruh kecamatan.
di kota kementerian tiongkok
Ini dengan dinas-dinas sudah siap karena vaksin itu kan sudah disiapkan tadi oleh kementerian.
Kita sudah siap dan sudah bergerak, baik itu PMK dan rabies.
Mudah-mudahan sebelum tahun 2030 yang dicanangkan tadi bebas rabies.
Kita bisa lebih cepat khusus.
Kementan menargetkan Indonesia bebas rabies di
2030 dan intervensi dalam bentuk vaksinasi massal diharapkan dapat memberikan hasil yang signifikan.
Sehingga jumlah kasus pada tahun-tahun selanjutnya terus menurun.
Sejumlah kendala dalam upaya pengendalian rabies terjadi.
Karena tingkat kesadaran masyarakat untuk memvaksinasi hewan peliharaannya masih rendah.
Serta banyaknya hewan penular rabies yang hidup liar.